Oke, kita bahas tentang pemblokiran Tumblr dan juga pemblokiran beberapa platform digital di Indonesia bersama Ruby Alamsyah, yaitu pengamat teknologi informasi.
Mas Ruby, selamat malam.
Oke, Mas Ruby, saya harus tanya nih, kalau di perspektif Anda, di pendapat Anda, dengan adanya pemblokiran Tumblr,
Kemudian juga beberapa platform digital atau media sosial yang sebelum-sebelumnya juga sudah kena blokir atau juga terancam diblokir.
Apakah ini menjadi solusi terakhir, solusi paling mutakhir untuk menghilangkan atau paling tidak apa ya?
Menyisir konten-konten negatif yang ada di media sosial?
Ya, kalau menurut pengamatan saya, berdasarkan pemblokiran-pemblokiran ini dan beberapa yang terakhir sebelumnya.
Biasanya ini hanya cara Kominfo melakukan tawar menawar kepada pihak OTT.
Tawar menawar dalam artian gini, sebagian besar hal ini terjadi, pemblokiran seperti ini terjadi.
Dikarenakan tidak ada kerjasama atau koordinasi yang optimal dari pihak penyedia jasa saat dihubungi Kominfo.
Saat diajak kerja sama Kominfo untuk memblokir akun akun tertentu.
Nah, bila saat koordinasi tidak optimal seperti itu, akhirnya biasanya Kominfo melakukan pemblokiran secara penuh seperti sekarang ini.
Biasanya diharapkan setelah ada pemblokiran ini mereka atensinya akan lebih tinggi.
Petinggi petingginya juga akan lebih tinggi bahwa mereka diblokir di suatu negara tertentu yang jumlah penggunanya cukup banyak.
Akhirnya mereka baru atensi.
Terhadap request request ataupun bentuk kerjasama dan koordinasi antara penyedia jasa tersebut dengan pihak Kominfo.
Bila diperlukan adanya pemblokiran terhadap akun-akun tertentu saja.
Biasanya seperti itu kok.
Jadi tawar menawarnya cukup saklek ya dari Kominfo ya.
Jadi kalau misalnya kita tahu biasanya ada SP1 terlebih dahulu atau paling tidak ada teguran, ini langsung SP3, langsung blokir gitu ya mainnya ya?
Yang kita tahu sih selama biasanya terjadi ini.
Biasanya sudah terjadi komunikasi, tapi respon kurang baik ataupun lama, akhirnya mereka melakukan hal.
Ada warning, ada peringatan lah ya.
Biasanya kan komunikasi by email, by yang standar ya.
Dan mereka kan Kominfo secara atas nama negara menyampaikan itu resmi.
Tapi kalau tidak ada respon yang responsif banget, akhirnya mau nggak mau Kominfo melakukan hal ini.
Biasanya yang terjadi seperti itu.
Mas Ruby, tapi tawar menawar seperti yang Anda maksud ini juga berlaku untuk
Dari sisi bisnis tidak? Karena kan paling tidak, ya nggak sih?
Iya dong, kalau misalnya platform digital atau media sosial yang masuk ke Indonesia, apalagi kita lihat perkembangan digitalnya beberapa tahun belakangan.
Pesat banget kan.
Itu apa? Ini tawar menawar masuk dari sisi bisnisnya yang nggak ketemu angkanya atau gimana?
Oh enggak, menurut saya gini.
Kalau Kominfo tetap murni dia menekankan menjalankan kebijakan dia sesuai dengan undang-undang di Indonesia.
Nah, dia murni ke situ.
Tapi di saat dia mau melaksanakan kebijakan atau dan peraturan menegakkan hukum di Indonesia.
Tapi penyedia jasa tersebut tidak kooperatif atau tidak optimal ininya, mereka mau nggak mau harus memblokir.
Dengan harapan tadi, ya udah kalau Anda nggak mau koordinasi, nggak mau saling kerjasama di sini.
Ya nggak mau menegakkan hukum berbarengan dengan pemerintah, ya udah mereka sementara diblokir dulu.
Nah, biasanya setelah diblokir baru pihak penyedia.
Jasa tersebut mikir mereka rugi berapa gitu kan. Kayak Telegram waktu itu ya.
kayak telegram waktu itu ya
Persis seperti itu, persis.
Semuanya seperti itu kok.
Mas Ruby, banyak juga yang menganggap bahwa misalnya dari platform digital atau juga media sosial.
Tidak hanya isinya atau penuh dengan muatan konten negatif, pornografi.
Tapi juga punya manfaat, punya benefit, hal yang positif buat mereka.
Misalnya kayak para blogger gitu ya.
Nah, kalau misalnya ada juga yang saran, mendingan kalau pemerintah atau Kominfo.
Nggak usah susah-susah lah ini untuk blokir gitu.
Kenapa sih nggak bikin kayak semacam platform digital yang untuk menyaring konten konten ini?
Ini sekaligus Anda harus menjawab pertanyaan saya.
Namanya juga informasi internet itu kan sifatnya global.
Mau nggak mau kita tidak bisa memerintah memaksakan seluruh warga internet di dunia yang jumlahnya miliaran ini.
Untuk mematuhi seluruh peraturan.
Masing-masing negara kan memiliki peraturan kebudayaan yang berbeda-beda.
Sehingga dan sifat internet itu global.
Nah, itu yang akan sulit terjadi, semuanya akan menjadi sebuah positif.
Oke, kita bisa nggak bikin kayak semacam saran orang-orang di luar sana?
Kenapa nggak bikin platform digital yang khusus untuk bisa menyaring konten-konten negatif?
Konten konten porno atau konten konten yang sifatnya radikal, berbau terorisme.
Ini pemfilteran ataupun oke.
Gini, sifat Indonesia itu sangat berbeda dengan RRC atau China.
Yang mana mereka menerapkan kebijakan single gateway internetnya.
Di mana internet masuk dan keluar di China itu harus melalui backbone pemerintah.
Ataupun gateway milik pemerintah.
Sehingga pemerintah di China itu dapat melakukan pemfilteran dan pemblokiran secara penuh.
Sesuai dengan kemauan mereka.
Tetapi kalau di kita berbeda.
Infrastruktur internet di Indonesia sangat tidak single gateway alias multiple gateway.
Dan multiple infrastruktur yang berbeda.
Ada yang dari satelit turun di Jakarta, ada yang turun di Kalimantan, ada yang turun di.
Kalau Sulawesi ada kabel laut yang masuk ke Indonesia dari Singapura ke Batam, dari Singapura ke
Ancol, ada yang dari Taiwan ke Makassar.
Itu sangat besar dan yang dimiliki oleh pihak swasta dan BUMN.

Nggak mungkin pemerintah melakukan pemfilteran secara masif dengan semua infrastruktur.
Yang bukan dikuasai oleh mereka secara langsung seperti yang terjadi di China.
Sehingga pemblokiran-pemblokiran pemerintah saat ini sebenarnya tidak dilakukan seperti.
Tapi pemerintah melakukan himbauan ataupun perintah kepada internet provider di Indonesia.
Mulai hari ini kami punya kebijakan memblokir tumbler.
Tolong internet provider di Indonesia menonaktifkan komunikasi ataupun input dan output ke Tumblr.
Maupun dari tumbler sehingga dia terblokir.
Jadi konsepnya masih seperti itu di Indonesia.
Kominfo sebenarnya hanya memberikan instruksi eksekusi pemblokiran dan yang melakukan implementasi.
Teknis pemblokiran itu internet provider masing-masing di seluruh Indonesia.
Ini bisa dibuktikan dengan.
Kita bisa yakin nggak semua internet provider di Indonesia itu terblokir karena koordinasinya sangat sulit.
Kominfo setiap ada pemblokiran.
Oke, sebelum ke pemblokiran ada pemfilteran. Artinya tidak hanya satu sisi dari pemerintah saja.
Tapi misalnya dari pihak penyedia platform digital, misalnya kayak Tumblr.
Kan kalau misalnya kita.
Lihat komentarnya Kominfo di akun Twitternya, tidak ada mekanisme untuk pemfilteran gitu. Kemudian dijawab lagi sama netizen, ada safe mode di situ. Kemudian misalnya kayak Facebook dia juga punya artificial intelligence, itu apa?
Oke, gini gini, saya ngerti bahasa yang tidak connect antara Kominfo dengan netizen ini. Yang dimaksud Kominfo tidak ada mekanisme untuk melakukan pemfilteran.
Jadi kita harus sepakat dulu bahwa kalau dibutuhkan pemfilteran.
Untuk masing-masing account ataupun keyword tertentu itu harus ada tindakan aktif dari si penyedia jasa saat ini, misalnya Tumblr.
Jadi kalau pemerintah mau memblokir akun tertentu atau memfilter keyword tertentu harus request ke Tumblr dan Tumblr lah yang mengeksekusi.
Kominfo dalam hal ini itu bahasanya adalah mereka sudah melakukan request tersebut.
Tapi.
Di Tumblr tidak memiliki mekanisme untuk melakukan filtering seperti yang bisa dilakukan media sosial yang lainnya sebelumnya.
Tapi menurut saya balik lagi yang seperti tadi, ini konsep bargaining saja dalam bentuk tawar menawar untuk koordinasi dan birokrasi ya, diplomasi lah antara si Kominfo dengan Tumblr.
Nanti dilihat kalau Tumblr merasa dia butuh user di Indonesia, dia pasti akan seperti.
Petinggi-petinggi Telegram dan yang lain pasti akan datang dan akan ikutan serta dan mau menuruti permintaan-permintaan Kominfo tersebut.
Oke, jadi masih ada sedikit chance, masih ada sedikit harapan ya kalau misalnya mungkin petingginya atau CEO-nya mampir ke sini lagi kayak Pavel Durov waktu lalu ya.
Jadi siap sama-sama.
Baik, terima kasih Mas Ruby Alamsyah sudah bergabung dengan CNN Indonesia Connected malam hari ini.